bagaimana bentuk tim gabungan ini
Karena tentu banyak sekali yang bertanya-tanya mengenai tim gabungan ini.
Tim gabungan ini anggotanya kurang lebih 65 orang.
Kalau ada penanggung jawab itu Kapolri, Wakapolri, dan jajaran di bawahnya.
Kemudian kita ada yang disebut semacam pakar ya, semacam board pakar gitu.
Ada Mas Hermawan Sulistyo.
Baik, kami terjadi gangguan teknis dengan Pak Nurholis.
Saya akan langsung ke Bang Usman terlebih dahulu mungkin.
Bang Usman, bagaimana tadi kita sudah dengarkan penjelasan dari Bang Novel Baswedan sendiri menyikapi tim gabungan ini.
Pendapat yang sama tidak dengan apa yang disampaikan oleh Bang Novel mengenai optimisme dari tim gabungan ini?
Bisa membongkar kasus siapa yang menyiram air keras terhadap Novel Baswedan.
Ya, secara umum saya.
Saya sependapat dengan Pak Novel.
Pertama karena memang kalau ini dirujuk pada Komnas HAM.
Komnas HAM menyimpulkan telah terjadi penyalahgunaan proses.
Jadi ada proses penyelidikan dan penyidikan yang panjang.
Tetapi disalahgunakan bukan untuk tujuan membongkar.
Nah, pertanyaannya kan siapa yang melakukan penyalahgunaan proses itu?
Kita belum tahu.
Nah, kalau tim ini dibentuk untuk memeriksa atau menelusuri siapa yang.
Menyalahgunakan proses penyelidikan dan penyidikan di dalam kepolisian selama ini.
Yang dimaksud oleh Komnas HAM.
Itu mungkin akan langsung terhubung dan akan menimbulkan semacam antusiasme yang positif dari masyarakat sipil.
Nah, kenapa ini kurang mendapatkan antusiasme?
Karena yang dituntut oleh mereka atau yang diharapkan oleh keluarga Pak Novel adalah tim pencari fakta.
Yang betul-betul independen dalam pengertian dia berada langsung di bawah presiden.
gabungan yang dimaksud pun banyak diantara mereka yang merujuk pada tim pencari fakta
Banyak di antara mereka yang merujuk pada tim pencari fakta sebelumnya.
Misalnya kasus pembunuhan terhadap Munir.
Di dalam tim pencari fakta kasus Munir itu terdapat gabungan instansi instansi pemerintah.
Bukan hanya unsur kepolisian, tetapi juga unsur Kementerian Luar Negeri.
Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia, unsur Kejaksaan Agung, dan tentu saja kepolisian gitu.
Bahkan ada unsur perwakilan Komnas Perempuan di saat itu. Gitu.
Nah, dari segi pemberi mandat ini juga berbeda gitu.
Yang diharapkan masyarakat sipil pemberi mandatnya presiden langsung.
Tapi yang sekarang ini bukan ya, Kapolri dari Kapolri gitu.
Nah, jadi selain mandat juga muncul kritik terhadap komposisi keanggotaan.
Tadi Pak Novel menyebutkan tentang orang orang yang memang direkrut itu.
Kalaupun ada dari luar, selain mayoritas adalah anggota kepolisian.
Dan digarisbawahi oleh Pak Novel tadi adalah anggota kepolisian yang selama ini memang.
Melakukan proses penyelidikan dan penyidikan.
Terhadap kasusnya yang tidak berbuah kemajuan sama sekali gitu ya.
Setidaknya yang diketahui oleh masyarakat.
Dengan kata lain Mas Novel mengatakan ini tim orang yang sama gitu.
Nah, kembali ke temuan Komnas HAM, sebenarnya siapa yang melakukan abuse of process ini?
Yang menyalahgunakan proses ini.
Apakah penyidik dan penyelidik yang selama ini menangani perkara Novel?
Kalau iya, kenapa mereka dilibatkan kembali gitu?
Itu yang saya kira dipertanyakan.
harusnya tidak ada begitu
Kalau tidak ada lalu siapa? Kan pertanyaannya.
Kalau misalnya bukan tim penyidik yang sekarang ini dilibatkan di dalam tim.
Dalam surat tugas Kapolri, lalu siapa?
Itu kan juga harus dijelaskan gitu.
Nah, hal lain yang juga tadi jadi kritik dari Pak Novel adalah.
Tentang kecenderungan untuk menyalahkan atau katakanlah menjelaskan bahwa.
Kendalanya adalah Novel yang tidak mau memberikan keterangan.
Novel menegaskan saya mau sejak awal, tapi kenapa seolah olah saya menjadi disalahkan?
Nah, bayangkan kalau ini adalah sebuah pembunuhan.
Gitu ya. Tadi kalangan aktivis hak asasi manusia, aktivis anti korupsi di KPK menjelaskan bahwa.
Serangan terhadap Novel merupakan pembunuhan berencana.
Apabila pembunuhan itu terjadi, Novel tewas, bagaimana mungkin kita menggantungkan proses penyelidikan?
Atau penyidikan kasus ini pada keterangan korban.
Karena korbannya sudah tidak ada.
Memang di dalam kasus sebelumnya, misalnya kasus Munir, Mbak Suci ketika itu sebagai istri Munir.
Juga cenderung merasa disalahkan gitu.
Seolah olah segalanya tergantung dari kerjasama keluarga atau khususnya Mbak Suci gitu.
Nah, sebenarnya ini berangkat dari sudut pandang melihat kasus kasus kriminal biasa.
Yang memang sangat terbuka kemungkinan bahwa pelakunya orang dekat.
Dalam pembunuhan antara seseorang bisa saja itu pacaran, bisa saja keluarga gitu.
Tapi kan ini bukan pembunuhan biasa gitu.
Maksudnya ini bukan urusan kriminal biasa, melainkan satu serangan terhadap.
Kalau dalam kasus Munir terhadap aktivis hak asasi manusia.
Dalam kasus Novel terhadap seorang.
Investigator di KPK gitu.
Jadi ini bukan kriminal biasa.
Sebagai tambahan, di dalam hukum, khususnya hukum pembuktian.
Itu tidak wajib untuk membuktikan motif gitu.
Jadi yang tadi dikeluhkan oleh Mas Novel juga saya kira ada benarnya gitu.
Jadi sebuah pembunuhan berencana atau pembunuhan biasa misalnya gitu.
Ketika diajukan ke pengadilan itu motifnya tidak harus dibuktikan.
Yang penting, yang mutlak harus dibuktikan adalah siapa melakukan apa terhadap siapa.
Kapan, di mana, dengan cara apa, siapa saksinya, siapa saksi ahlinya.
Apa petunjuknya, suratnya, dan seterusnya gitu.
Jadi saya kira kritik kritik semacam itu ada benarnya gitu.
Jadi independensinya yang kemudian juga di.
Tiga sebenarnya.
Yang pertama itu mandat.
Pemberi mandatnya berbeda jelas gitu ya dari Kapolri dan Presiden yang diharapkan.
Yang kedua, komposisi keanggotaan gitu.
Sebenarnya tim pencari fakta Munir juga dulu kepolisian.
Malah pangkatnya lebih rendah misalnya, brigjen.
Tetapi di bawah presiden langsung.
Sehingga ia tidak merasa punya kendala psikologi untuk berhadapan dengan instansi.
Di mana anggotanya atau pejabatnya diduga terlibat. Gitu.
Nah, yang terakhir, yang ketiga adalah partisipasi masyarakat sipil.
Itu yang tadi disebut oleh Mas Novel sebagai kurangnya keterbukaan.
Kurangnya sikap untuk membuka diri bagi pelibatan aktivis-aktivis yang katakanlah dekat dengan Mas Novel ya misalnya gitu.
Entah itu aktivis anti korupsi seperti ICW atau Transparency International.
Atau LBH, YLBHI atau Kontras misalnya seperti itu.
Yang selama ini memang aktif mengadvokasikan kasus itu.
Sehingga tidak ada antusiasme tadi ya.
Persis, ketika diintroduksi, ketika dikenalkan, mereka malah resisten. Kan.
Beda dengan tim pencari fakta.
Nanti kita bahas lagi bagaimana kemudian kalau tim pencari fakta, nanti kita harus jeda terlebih dahulu.
Pak Nurholis, selamat malam, masih tergabung bersama dengan kami.
Nurholis, yang jelas ini cukup banyak poin-poin kritik terhadap tim gabungan ini.
Yang sudah dibentuk oleh Kapolri.
Nanti saya akan tanyakan ke Anda, tapi kita harus break terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masih membahas mengenai babak baru kasus Novel Baswedan setelah Polri membentuk tim gabungan.
Penyidik dan juga penyelidik, kira-kira begitu ya, Bang Usman ya?
Kita coba tanyakan langsung ke anggota tim gabungan, ada Pak Nurholis yang sudah bergabung sejak tadi.
Pak Nurholis, selamat malam.
Baik, Pak Nurholis, bagaimana menjawab poin-poin kritik tadi baik dari Bang Novel, Bang Usman di studio.
Mengenai apa yang akan dilakukan oleh tim gabungan ini sebenarnya?
Ya, pertama saya pasti senang ya ada masukan-masukan terkait dengan materi penyelidikan dan penyidikan.
Misalnya tadi motif di diskusi-diskusi awal kemarin kan juga saya melontarkan motif misalnya.
Tetapi secara umum begini menurut saya, karena ini kan tim baru dibentuk tanggal 8 kalau nggak salah ya.
Kemudian kita rapat pertama kemarin relatif lengkap. Nah, kemudian kita mereview apa yang sudah dilakukan oleh penyelidik maupun penyidik.
Nah, masih ada banyak pekerjaan menurut saya yang masih harus dikerjakan, termasuk misalnya membaca semua atau melihatlah ya.
Mereview semua laporan-laporan secara cepat dari lembaga-lembaga, apakah itu Komnas HAM, Kompolnas, kemudian juga ada mungkin laporan-laporan.
Dari teman-teman masyarakat sipil yang juga berkontribusi terhadap proses ini. Nah, itu juga menjadi agenda.
Baru kemudian nanti kita akan.
Detail lebih lanjut.
Kira-kira begitu cara kerjanya ke depan.
Pak Nurholis, bagaimana menjawab keraguan dari teman-teman seperti Bang Usman misalnya, dari Bang Novel sendiri yang mempertanyakan independensi dari tim gabungan ini.
Sementara jika ini hanya diberikan mandatnya oleh Kapolri bukan oleh Presiden dalam bentuk TGPF, bagaimana menjawab tim gabungan ini bisa mengungkap kasus Novel Baswedan secara clear?
Saya juga dapat memahami ya.
Pak Novel Baswedan mempertanyakan independensi, kemudian juga rekan Usman Hamid juga menyatakan demikian.
Nah, saya kemarin itu di rapat pertama memang banyak lebih fokus ke kasusnya ya.
Jadi ke kasusnya, mempelajari atau mendengarkan pemaparan dari tim penyelidik dan penyidik.
Saya juga memberikan usulan dan berpikir apa yang harus kita lakukan ke depan.
Nah, soal independensi ini kan ya bisa seperti itu, tetapi itu menurut saya memang harus kita menjadikan catatan juga.
Memang saya lihat kan tradisi-tradisi TGPF itu di bawah presiden yang terdahulu.
Tapi memang, iya memang kerja tim itu menjadi, apa, saya sih menganggap itu.
Dijadikan motivasi lah, menjadi warning juga dari masyarakat bahwa mereka juga memberikan kritik yang tajam, kemudian memberi masukan yang penting bagi tim.
Saya memandang seperti itu.
Bang Usman, yang jelas dalam tim ini ada sejumlah unsur-unsur lain kan ya yang dilibatkan, baik dari pegiat Komnas HAM, KPK dan sebagainya. Bagaimana?
Sebenarnya tidak ada dari Komnas HAM kecuali mantan.
tidak ada tidak ada
Ada. Ya, tidak ada. Yang ada.
Mantan ya. Perbedaannya kalau kita bandingkan dengan tim pencari fakta terdahulu misalnya, sekarang ini lebih dalam posisi penasehat gitu atau pakar gitu.
Dia tidak punya kewenangan langsung untuk mengeksekusi atau membuat kebijakan investigatif di tingkat lapangan gitu.
Nah, yang kedua, para asisten atau para penyelidiknya juga sudah diputuskan nama-namanya.
Berbedanya dengan tim pencari fakta yang lalu adalah para komisioner ini atau para anggota dari tim pencari fakta ini diberikan keleluasaan.
Untuk merekrut.
Anggota-anggota asisten untuk penyelidikan di tingkat lapangan gitu.
Jadi lebih katakanlah lebih leluasa, lebih independen gitu.
Jadi dari segi struktur di bawah presiden dan di bawah Polri, di bawah Kapolri itu berbeda.
Juga dari segi komposisi keanggotaan atau independensi keanggotaan juga berbeda gitu.
Tentu saja semua pada akhirnya akan dibuktikan oleh apakah mereka dalam waktu dekat misalnya bisa membuat kemajuan gitu.
Kan pada akhirnya kritik dari Pak Novel adalah tetap punya harapan bahwa kasus ini harus dibongkar gitu.
Kalau ada jaminan bahwa serangan terhadap Pak Novel, serangan terhadap pegawai KPK yang lain dibongkar tuntas.
Tentu ia bisa berubah sikap skeptis yang semula tadi disampaikan gitu.
Jadi saya kira tiga hal sekali lagi, pemberi mandat atau mandatnya, komposisi keanggotaan, dan partisipasi masyarakat. Itu yang saya kira menjadi.
Jadi titik kritik dari teman-teman aktivis.
Oke, baik. Bang Nurholis, komposisi keanggotaan. Tadi Bang Usman katakan, bagaimana Anda menilai ini?
Ya, seperti saya sampaikan di awal tadi yang terputus, itu ada struktur penanggung jawab itu Pak Kapolri dan jajarannya ya.
Kemudian kita di semacam pakar begitu atau semacam board tersendiri apa.
Terdiri dari beberapa orang yang saya sebutkan tadi.
Nah, kemudian ada tim teknis memang itu yang di bawah tim ketua tim itu dipimpin oleh Kapolda Metro Jaya.
Dan nah nanti kita lihat apakah dalam kerja teknis nanti bagaimana interaksi antara tim pakar dengan tim penyelidik dan penyidik.
Tapi masukan dari rekan Usman Hamid, juga dari Pak Novel Baswedan.
Dan saya kira itu menjadi catatan penting bagi tim, terutama bagi saya yang mendengar pada malam ini.
Itu akan bagaimana sebenarnya catatan kritik itu, kritis itu tidak terjadi.
Dan kemudian apa yang menjadi kritik itu dapat dikoreksi di dalam pekerjaan teknis.
Saya menyadari betul juga apa yang disampaikan oleh rekan Usman Hamid.
Memang salah satu badan yang secara teknis kuat dalam konteks pengungkapan itu memang ada di penyelidik dan penyidik.
Bang Usman, dari sekian catatan kritis tadi yang sudah Anda sampaikan dan juga dari Bang Novel sendiri.
Anda melihat muaranya tim gabungan ini akan bagaimana?
Saya tidak tahu ini apakah benar benar akan membawa kemajuan atau tidak.
Karena saya kalau ilustrasikan dalam kasus Munir itu tidak tuntas untuk satu masa jabatan periode Kapolri gitu.
Ketika itu Kapolri sampai berganti, Kabareskrim sampai berganti gitu, baru kasus Munir mengalami semacam kemajuan gitu.
Jadi ada semacam naik turun, pergantian tim, perombakan tim dari segi jumlah, dari segi komposisi.
Kasus novel ini bagaimana? Kepemimpinan.
Saya kira kasus Novel ini juga mengingatkan saya pada kasus Munir gitu.
Saya membayangkan kalau seandainya tim ini hanya di bawah Kapolri gitu.
Seandainya ia memerlukan satu akses yang sifatnya kendala kelembagaan, entah itu di dalam Polri, entah itu di luar Polri, instansi lain gitu.
Saya khawatir itu justru menjadi kendala gitu.
Dulu di dalam tim pencari fakta itu juga kendala itu terasa.
Di dalam Polri, misalnya di dalam mengakses berkas-berkas atau di dalam mengeksekusi penyitaan atau perolehan bukti-bukti jaringan telepon atau jaringan informasi yang lain gitu.
Sampai harus presiden memanggil kepala Polri atau kendala untuk mengakses bukti-bukti di instansi Badan Intelijen Negara ketika itu.
Sehingga presiden harus memanggil kepala BIN, memanggil presiden Telkom misalnya.
Jadi kendala-kendala struktural semacam itu yang diyakini oleh teman-teman menjadi penyebab kenapa hingga hampir 2 tahun perkara ini belum juga tuntas.
Kalau perkara ini hanya melibatkan perwira di tingkat, katakanlah di tingkat menengah gitu, atau katakanlah kalau seorang jenderal hanya seorang brigjen.
Atau katakanlah irjen pasti akan sangat mudah gitu oleh Kapolri gitu ya.
Apalagi Kapolri punya, Pak Tito misalnya punya rekam jejak yang cukup baik selama ini gitu.
Tapi 2 tahun sepertinya membuat para aktivis dan juga keluarga Pak Novel itu merasa ragu.
Apakah mungkin ini problemnya bukan pada kemampuan tetapi pada kemauan.
Pak Hendardi misalnya anggota tim gabungan ini, itu kan juga staf ahli Kapolri.
Saya pernah punya pengalaman dengan Pak Hendardi di masa tim pencari fakta.
Ya beliau bisa diandalkan ya saya kira.
Tapi dalam kasus kasus tertentu bisa saja ia menghadapi kendala kendala struktural yang mungkin jauh di atas kemampuannya.
Itu kemudian Anda tekankan harusnya TGPF tetap yang dibentuk di bawah presiden mandatnya begitu ya?
Dan tim ini bisa tetap berjalan untuk memeriksa abuse of process yang disimpulkan oleh Komnas HAM.
Jadi penyalahgunaan proses yang berlangsung di dalam tubuh kepolisian itu siapa yang melakukannya, siapa yang bertanggung jawab?
Saya kira itu bisa jadi titik awal.
Kita akan tunggu nanti Bang Usman seperti apa tim ini akan bekerja.
Kita akan tunggu nanti Pak Nurholis bagaimana tim akan bekerja menjawab sebuah keraguan.
Mudah mudahan ada titik terang setelah ini, setelah ada tim gabungan yang dibentuk.
Kita akan nantikan seperti apa hasilnya tentu saja.
Terima kasih banyak Bang Usman sudah hadir.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami, Pak Nurholis dari luar studio.
Dan Prime News akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain saat lagi, tetaplah bersama kami.